Suka gue lah, emang kenapa kalau gue senyum? Oh, gue tahu. Pasti lu udah mulai suka kan sama
perti perti perti perti disini di depan di depan
Berhenti di sini, nih, di depan, di depan.
Terima kasih. Makasih ya, Pak.
Pak Hermannya ada?
Ndoro Herman ada di dalam.
Silahkan Ibu masuk saja, ya.
Oke, terima kasih.
Makasih ya, Pak.
Harusnya para asisten rumah tangga ada di samping kiri kanan kita.
Sambil mempersilahkan kita masuk.
Dan satu lagi.
Yang kurang tuh karpet merah.
Berasa artis Hollywood tau gak sih?
Mahmud pengen dada-dada.
Harusnya ada yang nyapa ya, Ma.
Iya, saya adalah mamanya si.
Penampilan kalian berdua sore ini cantik sekali.
Iya dong, terutama Sila.
Sila soalnya mau memberikan yang terbaik untuk dinner malam ini.
Dia mau memberikan kita semua tahu kalau.
Sila itu memang pasangan yang pantas untuk Boy.
Yang satu cantik, yang satu ganteng.
Oh, bisa aja.
Nanti kalau ketemu Boy.
Dia udah nungguin kita kan?
Yah, Boy belum balik ya?
Pasti dia gak terima atas perjodohan ini.
Padahal aku udah cantik-cantik gini juga buat dia.
Boy itu kan taunya.
Kalau acara perjodohan ini kan nanti malam.
Boy sedang di luar.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Om sudah beritahu Boy kok.
Yaudah, Om telepon Boy ya.
Biar dia segera ke sini.
Ya, nggak diangkat-angkat ya, Om.
Kamu tenang aja ya, Sila.
Sekarang lebih baik kita tunggu di dalam aja.
Pokoknya gue gak terima.
Kita harus habisin geng warrior.
Lu gak takut Bos Mondi marah?
Bos Mondi pernah bilang ke kita.
Kalau kita nggak boleh gerak tanpa perintah dia.
Tapi itu cuma buat misi yang dibilang Dean.
Ini soal harga diri.
Terus kita harus cari mereka ke mana?
Sedangkan lu semua juga lihat kan?
Mereka pergi dari base campnya.
Mungkin mereka baik lagi.
Kalaupun nggak ada.
Gue yakin pasti di base campnya ada orang.
Sekarang kita cabut.
Ngapain berhenti tengah jalan ya?
Diktat gue ketinggalan.
Ya elah, gue pikir apaan, tumben lu peduli.
Lu taruh sembarangan, terus lu jadiin kertas gorengan.
Besok kan ujian.
Gue juga masih mau baca-baca materinya buat besok.
Lo pada denger tuh.
Katanya Sian mau baca-baca materi.
Udah mau jadi mahasiswa teladan dia.
Ya nggak begitulah.
Gue juga gak mau dapet nilai D.
Pokoknya gue pengen balik ke base camp nih.
Lu pada cabut-cabut.
Gak apa-apa dah.
Ya udah lu cabut duluan aja.
Gue temenin Ian dulu.
Ya, cabut sana.
Udah lo gue temenin aja.
Gue takut lo kenapa-napa.
Iya, lu emang bromen gue banget.
Gue terharu jadinya lu mau nemenin gue.
Gak usah begitu, gak usah begitu.
Ayo ah, aku masih terharu sama kamu.
Ini anak beneran nganter gue sampai rumah gak sih?
Dia kan doyan banget ninggalin gue di tengah jalan.
Apa sekarang giliran gue ya yang ngerjain dia?
Ngapain lu senyum-senyum?
Suka-suka gue lah, emang kenapa kalau gue senyum?
Oh, gue tahu.
Pasti lu udah mulai suka kan sama gue.
Apaan sih, GR banget.
Siapa juga yang suka sama lo?
Gak usah kegeeran deh jadi orang.
Udah gak usah gengsi lu.
Kayaknya gue tahu nih gue harus gimana.
Berhenti, berhenti, berhenti, berhenti di sini. Nih, di depan, di depan.
Lo kenapa sih minta berhenti di sini?
Gue baru inget banget nih.
Gue harus ketemu sama teman gue.
Jadi boleh nggak lo tungguin gue di sini?
Sampai gue nemuin taksi.
Gak, aku mau langsung pergi aja.
Aduh, please dong Boy, tungguin gue bentar aja.
Ini kan juga udah mau gelap, lo emang tega kalau gue kenapa-napa.
aduh tuh kenapa sih banyak berhenti
gue mau banget maunya
Please, bentar dong, gue janji ya.
Tunggu sini bentar, oke? Jangan ke mana-mana.
Gue bakal kasih lo kejutan.
Pak, selamat sore, Pak.
Ya, selamat sore, Dek.
Pak, ada yang ngelakuin pelanggaran yang parah banget, Pak.
Pelanggaran apa ya?
Nih, sini, sini Pak, sini Pak, sini Pak.
Tuh, itu kan ada rambu tulisannya dilarang parkir kan?
Tapi itu motor masih aja parkir di situ.
Wah, Pak, parah banget, Pak.
Itu kan contoh yang tidak baik.
Bapak harus segera bertindak, Pak.
Gak bisa dibiarin kayak gitu aja.
Baik, terima kasih atas informasi.
Baik, Pak. Silakan, Pak.
Jadi Anda sekarang saya tilang.
Ke mana ya si Boy? Padahal udah saya kabarin kalau Hilda dan Sila udah di rumah. Kalau
Begini, saya bisa malu sama mereka. Duh, Mah, ini Boy jadi dateng gak sih? Tahu gitu kan kita.
Datangnya maleman aja, gak usah buru-buru. Mana makeup aku luntur lagi, gimana dong? Aduh.
Sabar dong Sila. Itu kayaknya juga Om Herman lagi ngapain ya di luar sana. Kamu touch up dulu Ki, muka kamu.
Saya minta maaf ya Hilda. Sila sudah menunggu terlalu lama. Boy sampai sekarang belum juga bisa.
Dihubungin dan dia belum bisa datang. Maaf ya.
Iya, gak apa-apa kok, Om. Aku ngerti, Boy pasti masih marah sama aku.
Jadi aku harus sabar-sabar nungguin dia. Om sangat senang mendengarnya, Sila. Kamu tuh ternyata orang
Yang sangat penyabar. Boy sangat membutuhkan seorang calon pendamping yang sabar seperti kamu.
Iya dong, Mas. Sila ini sosok wanita yang sabar dan.